Ribuan para pencari kerja di Cianjur, Jawa Barat Selasa siang memadati Bursa Kerja Job Fair 2018.
Yang digelar oleh pemerintah Kabupaten Cianjur.
Di hari pertama ini sebanyak 4.700 pencari kerja rela antri.
Untuk melamar pekerjaan dari 31 perusahaan.
Sejak pagi hingga siang, ribuan masyarakat terus memadati lapangan Prawatasari, Kabupaten Cianjur.
Mereka merupakan para pencari kerja yang sengaja datang untuk melamar pekerjaan.
Ke sejumlah perusahaan yang ada di Job Fair 2018.
Yang diselenggarakan Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Cianjur.
Bursa kerja ini menyediakan sekitar 2.600 lowongan kerja dari 31 perusahaan yang ada di Kabupaten Cianjur.
Mulai dari jasa keuangan, retail, maupun tenaga kerja industri.
Rata-rata pelamar yang datang ke bursa kerja ini merupakan lulusan SMA hingga sarjana.
Bagus ya, karena untuk.
Di Cianjur sendiri banyak juga yang tenaga kerja yang masih kesulitan dapat kerja.
Dengan adanya job fair ini juga jadi mempermudah, apalagi masuknya juga gratis.
Bantu sih bagi yang nggak punya kerjaan.
Bikin surat lamaran ke berapa perusahaan?
Wakil Bupati Cianjur Herman Suherman menyatakan.
Bursa kerja diharapkan dapat membantu menekan angka pengangguran.
Sesuai target pemerintah Kabupaten Cianjur.
Di periode ini, 100.000 lapangan pekerjaan harus tercapai.
Jadi alhamdulillah Cianjur sekarang mengadakan job fair ya.
Dan barusan saya menanya ke perusahaan.
Kurang lebih jumlahnya 2.400 yang akan diterima.
Tapi barusan juga saya tanya, insya Allah mereka akan menambah-menambah lagi.
Tapi yang mengambil formulir sampai saat ini sudah.
4.700. Tapi saya juga menyarankan ya kepada masyarakat yang mendaftarkan.
Coba mendaftarkannya satu saja.
Jangan sampai tadi ada 5 bawa map ke ini, ke ini, ke ini.
Kasihan orang lain.
Dan juga kesempatannya harus diperlihat.
Jangan semua ke perusahaan A, padahal perusahaan B menerima banyak.
Jadi mudah-mudahan kan cara seperti itu.
Nah, nanti akan dikondisikan oleh Kepala Dinas Tenaga Kerja.
Mudah-mudahan semua bisa terrealisasi.
Targetnya saya sesuai dengan janji kampanye.
Pak Bupati dan saya dalam waktu periode saya ingin 100.000 tenaga kerja.
Per tahunnya kalau dibagi 5 berarti 25.000 tenaga kerja. Tapi
20 ya, tapi kemarin menargetkan kita 25.000, 27.000 ya.
Tapi realisasi menjadi 29.000 yang tahun kemarin penyerapan tenaga kerja.
berarti kita sudah overloot dari target
berarti kita sudah overloot dari target
Di hari pertama pelaksanaan job fair, sebanyak 4.700 pelamar kerja datang.
Sedikitnya, 2.400 pelamar kerja akan diterima dan ditempatkan di 31 perusahaan di Kabupaten Cianjur.
Menurut rencana, Job Fair 2018 ini akan digelar hingga Rabu 9.
Mei 2018.
Gani Aris, Cianjur.